Pengajian, aku udah siap. Terus kenapa tobatnya ke pending?
Dikasih tulisan di bawahnya.
Dipasang di tembok deket alun-alun.
Kalau aku nggak balik lagi.
Kalau keluarga aku lihat gimana?
Kalau saudara aku lihat gimana?
Kalau teman-teman aku lihat gimana?
Kalau semua orang tahu aku copet, gimana?
Nanti saya ceritain, saya masih meeting.
Barusan Bun Bun, dia nyariin saya.
Tadi sengaja saya tinggal.
Saya males kalau operasi sama dia.
Cici teman saya.
Saya ngerasa bersalah sama kakaknya.
Saya ngerasa ngajak dia.
Nggak bener.
Kalau ngajak aku, nggak ngerasa bersalah.
Udah, gak usah bingung.
Daripada bingung, mending kita operasi.
Aku bosen kalau nggak ada kegiatan.
Aku nggak tahu caranya gimana.
Aku juga gak tahu bakalan bisa atau enggak.
Tapi aku janji bakal bantu lepas dari Saeb.
Biar insaf kamu, biar tobat kamu gak kepending lagi.
Dulu aku nggak percaya sama cerita ada bidadari turun dari langit.
Kirain gak nungguin.
Padahal tadi saya lama.
Ini juga isi. Siapa? Mantan. Yang lagi sama dia siapa? Lelaki barunya.
Mau beli cilok?
Yang barusan siapa?
Lihat dia bayar.
Kayaknya mah orang stres.
Daripada nanti gerobak saya diacak acak.
Halo, Kak Ubed.
Mau ngajak makan ya?
Memangnya sekarang belum lapar?
Di tukang bakso deket kantor aja.
Kantornya di mana?
Aku SMS alamatnya ya.
Yakin dia mau sama kamu?
Memangnya menurut kamu gak bakal ada perempuan yang mau sama aku?
Yakin dia mau sama kamu?
Ini aja udah mau kencan pertama.

Kamu ke sini mau beli cilok?
Jadi sekarang kalau aku mau cilok harus beli.
Maksudnya mau cilok.
Kita barusan belum nyopet.
Kenapa udah turun?
Saya mendadak nggak mood.
Gara-gara tadi lihat mantan.
Perasaan seperti terbakar.
Itu namanya cemburu, Bos.
Itu namanya cemburu.
Ya udah kalau nggak cemburu mah.
Junaedi apa kabar?
Lagi sibuk, baru punya pacar.
Junaidi ada Ranti.
Kamu ada siapa?
Gak ada siapa-siapa.
Kok senyumnya gitu?
Itu mah perasaan kamu aja.
Kalau nggak cemburu, kenapa bos tiba-tiba jadi nggak mood buat nyopet?
Cemburu atau enggak, cuma bos yang tahu.
Kalau mantan udah ada pengganti, bos gimana?